Oke, kalau tadi kita sudah melihat pemandangan yang indah dan juga wisata warisan budaya sejarah.
Nah, kita akan beralih ke daerah Bandung, ini wisata kuliner.
Di mana Festival Jajanan Bandung 2016 menyajikan makanan dan juga minuman yang unik.
Hotdog sepanjang 70 cm dan juga gunung es dengan siraman sirup mencuri perhatian para pengunjung.
Jadi lapar saya beritanya ya.
Bagi Anda yang berburu kuliner, acara ini akan digelar hingga hari Senin ini.
Makan, makan, makan, dan makan menjadi agenda para pengunjung di salah satu pusat perbelanjaan di Jalan Pajajaran, Kota Bandung.
Bukan Bandung namanya jika tidak menciptakan inovasi yang kreatif.
Nah, di sini nih cocok bagi Anda pemburu makanan yang unik dan lezat.
Festival Jajanan Bandung digelar sejak tanggal 10 hingga 12 Desember 2016.
Jadi kita tujuan untuk ngadain Food Fest ini.
Dari volume pertama sampai 7 itu untuk memperkenalkan makanan-makanan yang nggak biasa ada di Bandung.
Kan Bandung terkenal sama pusat kulinernya ya.
Jadi kita kenalin makanan-makanan yang aneh nih yang di Bandung.
Minggu siang saya pun tak mau ketinggalan untuk berburu kuliner.
Beragam makanan dan minuman pun telah menunggu dan siap disantap.
Lumayan unik sih, soalnya kan ada makanan-makanan yang saya kan.
Dari Jakarta, mungkin dari Jakarta nggak ada, di sini ada, jadi saya bisa.
Hotdog jumbo menarik perhatian saya.
Meskipun memiliki rasa yang umum, tapi lihat saja ukurannya.
Dan ini pertama kali saya untuk makan hotdog sepanjang 70 cm.
Kayaknya dari ujung dulu.
Betul.
Berada di festival kuliner, rasanya tak puas hanya makan satu menu saja.
Satu lagi nih yang unik, gunung es.
Siap memanjakan lidah saya.
Es batu diserut hingga berbentuk sebuah gunung.
Masukkan topping di atasnya seperti kue kering, coklat, dan meses.
Untuk memperkaya rasa, siram susu dan sirup dengan beragam rasa buah.
Tak hanya rasa, tampilan pun menjadi salah satu elemen penting dalam dunia kuliner.
Topi biasanya dijadikan sebagai topi perayaan ulang tahun.
Tapi ini dijadikan wadah dalam mountain ice ini.
Terdapat 25 tenan dengan beragam makanan dan minuman.
Mulai dari menu tradisional hingga western.
Dian Permatasari, Bandung.